Isu penjualan Pulau Widi yang masuk dalam daftar situs lelang asing.
Sotheby's Concierge Auction yang berbasis di New York, Amerika Serikat.
Membuat pemerintah perlu mengumumkan duduk persoalan sesungguhnya.
Melalui Menko Polhukam Mahfud MD bahwa penjualan pulau tersebut tidak benar.
Mahfud menjelaskan bahwa Kepulauan Widi di Provinsi Maluku Utara.
Yang berjumlah sekitar 140 pulau disewakan untuk dimanfaatkan.
Keperluan pembangunan wisata lingkungan.
Izin pengelolaan berdasarkan MOU antara pemerintah provinsi dan PT Leadership Island Indonesia.
Namun pemerintah akan membatalkan perjanjian pengelolaan Pulau Widi.
Karena ditemukan sejumlah kesalahan prosedur, termasuk tidak adanya izin dari Menteri Kelautan dan Perikanan.
Satu, pemerintah akan membatalkan MOU tersebut.
Atau prosedurnya tidak sesuai dengan peraturan yang berlaku.
Dan isi MOU itu sendiri tidak pernah ditepati oleh PT LII.
Kesalahan prosedur misalnya terletak pada fakta bahwa seharusnya.
Seharusnya MOU itu dibuat dengan atau atas izin Menteri KKP, seharusnya.
KKP sampai saat ini tidak pernah mengeluarkan selembar pun surat izin untuk itu.